Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi pemirsa CNN Indonesia.
Semoga Anda senantiasa sehat dan berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Perkenalkan, saya Miladia Rahma.
Hari ini akan menemani Anda mengawali hari di program Gapai Kemuliaan.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan.
Melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Nah, kita akan membahas tema yang sangat menarik hari ini.
Terkait dengan adab berumah tangga.
Namun sebelum kita bahas lebih lanjut,
Saya ajak Anda menyaksikan tayangan yang berikut ini.
Kasus KDRT yang menimpa salah satu selebritas tanah air pada Oktober lalu.
Sempat membuat heboh.
Meski berakhir damai,
Kasus KDRT ini jelas menjadi perhatian kita semua.
KDRT atau kekerasan dalam rumah tangga.
Bisa terjadi pada siapa saja.
Jika kita ketik dalam mesin pencarian,
Setiap bulannya saja pemberitaan terkait kasus kekerasan dalam rumah tangga tak pernah sepi.
Fenomena ini pun layaknya gunung es.
Yang terungkap jauh di bawah kasus sebenarnya.
Menurut data dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak,
Hingga Oktober 2020.
Sudah ada 18.261 kasus KDRT di
Seperti biasa, saya hari ini tidak sendiri.
Sudah ditemani dengan Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Mila.
Sehat hari ini?
Sebenarnya Ustadz, ini tema yang buat saya sangat menarik ya.
Dan ini sangat dekat dengan kehidupan kita sehari-hari.
Adab berumah tangga.
Kadang-kadang tuh kita merasa sudah merasa baik terhadap keluarga kita.

Mungkin tidak gitu.
Nah, sebenarnya Islam kan sudah mengajari kita banyak hal ya.
Rasulullah mengajar kita bagaimana kita harus bersikap baik terhadap mungkin pasangan kita.
Nah, nanti kita akan bahas.
Nah, kita tadi sudah menyaksikan ada beberapa tayangan.
Miris karena ternyata angka kekerasan dalam rumah tangga di Indonesia masih tinggi.
Dan perempuan memang masih menjadi korban paling banyak.
Walaupun kita tidak kemudian menafikan bahwa laki-laki memang juga ada yang menjadi korban kekerasan.
Nah, Ustadz, dalam Islam.
Kita ini suka mendengar bahwa kita tuh harus memiliki adab yang baik terhadap pasangan.
Tapi sebenarnya saya juga bingung begitu.
Kenapa Islam menaruh?
Derajat untuk kita berbuat baik kepada anggota keluarga ini menjadi satu hal yang sangat penting.
Keluarga itu kan ekosistem yang paling dekat dengan kehidupan kita.
Baiknya seseorang, lihat bagaimana dia di keluarganya.
baiknya akhlak seseorang yang menaruh kepadanya ke dalam kehidupan kita
Seseorang, lihat bagaimana cara dia memperlakukan keluarganya.
Maka ini menjadi catatan penting bagi kita untuk punya adab yang baik.
Akhlak yang baik, sikap yang baik kepada keluarga.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Khairukum khairukum li ahlihi.
Sebaik-baiknya di antara kamu adalah yang paling baik kepada keluarganya.
Dan aku, kata Nabi, adalah.
Orang yang paling baik kepada keluargaku.
Artinya kebaikan akhlak kepada keluarga itu.
Sudah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad Saw.
Maka ini yang harus menjadi catatan penting bagi kita.
Agar benar-benar menjaga keluarga.
Kasih sayang kepada keluarga.
Memuliakan keluarga, menghormati keluarga.
Karena itu di antara akhlak yang baik.
Yang harus kita hadirkan.
Bahkan pentingnya tentang keluarga.
Allah juga memerintahkan kepada kita untuk menjaga keluarga.
Sebagaimana firman Allah di surat At-Tahrim ayat 6 itu.
Wahai orang yang beriman.
Itu yang disapa orang beriman.
Berarti ini menegaskan bahwa.
Jika ada iman di hati kita.
Jika ada iman di dalam diri kita.
Hendaklah jaga diri kamu sekalian.
Dan keluarga kamu sekalian.
Dari siksa api neraka.
Keluarga adalah ekosistem yang benar-benar harus kita jaga.
Baiknya, kemudian kemaslahatan di dalamnya.
Benar-benar harus kita jaga.
Bahkan ya setiap manusia kan dilahirkan dalam keadaan fitrah ya.
Setiap anak yang lahir itu fitrah.
Keluarganya lah atau lingkungannya lah.
Atau orang tuanya lah.
Yang membuat dia seperti A, seperti B, seperti C.
Maka kembali ke pertanyaan.
Pentingnya kita menjaga keluarga.
Dan menempatkan keluarga pada posisi.
Yang harus kita hadirkan akhlak terbaik di dalamnya.
Terutama rumah tangga.
Rumah tangga itu.
Masya Allah ya.
Ujiannya juga banyak gitu kan.
Maka sering saya sampaikan dalam nasihat pernikahan ini.

Komitmen di rumah tangga yang harus kita pahami.

Rumah tangga itu ibadah yang paling lama.

Kita yang sudah berumah tangga.
Harus memahami bahwa.
Setiap detak detik kebersamaan kita di rumah tangga itu ibadah.
Jika di dalamnya adalah ibadah.
Setiap kebersamaan dengan pasangan.
Untuk mendapatkan pahala dari Allah.
Dan itu besar pahalanya.
Pasangan rumah tangga itu.
Mengundang rahmat dari Allah.
Semua bernilai pahala, Ustaz.
Menggugurkan dosa di antara keduanya.
Maka pastikan yang pertama kita pahami.
Rumah tangga itu ibadah yang paling lama.
Rumah tangga itu sekolah yang paling lama.
Kalau sekolah yang paling lama.
Berarti rumah tangga itu tempat belajar yang paling lama.
Kalau belajarnya lama.
Kalau mau naik kelas.
Ketemu dengan ujian dulu gitu kan.
Maka kudu siap menerima kekurangan pasangan ya.
Karena cinta terbaik itu bukan yang datang karena kelebihannya.
Tapi cinta terbaik adalah dia yang siap bertahan.
Walaupun tahu kekurangan dalam dirinya.
Bukan dia yang siap menunggumu di puncak.
Tapi dia yang siap menemanimu saat mendaki.
Maka harus ada rasa bahwa.
Oh, ini sekolah yang paling lama.
Yang harus sama-sama belajar di antara keduanya.
Rumah tangga itu saling, bukan saing.
Nah, yang ketiga.
Rumah tangga itu menyatukan dua keadaan yang lebih besar.
Menjadi satu keadaan yang lebih besar lagi.
Rumah tangga itu menyatukan dua aku.
Menjadi satu kita.
Itu rumah tangga.
Maka jangan mengedepankan ego.
Jangan mengedepankan hawa nafsu kita gitu kan.
Sehingga akhlak di rumah tangga menjadi penting.
Ya, ketika berkata.
Benar-benar harus dijaga.
Karena sebaik-baiknya di antara kamu.
Yang paling baik kepada keluarganya.
Dan aku, kata Nabi, yang paling baik kepada keluargaku.
Jadi bagaimana rumah tangga itu dibentuk.
Itu sangat mempengaruhi kita sebagai manusia ya Ustadz.
Apalagi sebagai seorang muslim.
Betul. Bahkan disadari atau tidak.
Mbak Mila kerja, saya kerja.
Kalau di keluarga ada persoalan, itu biasanya.
Kebawa atau enggak?
Sangat berpengaruh kan.
Berarti baiknya rumah tangga kita.
Baiknya keluarga kita.
Itu akan mengantarkan kebaikan pada aktivitas kita.
Maka ada istilah.
Baiti jannati, rumahku.
Surgaku kan gitu.
Saat aku kembali ke rumah.
Aku mendapatkan ketenangan.
Sebagaimana di surga itu.
Maka nanti kita belajar ya.
Bagaimana menjadi suami yang baik.
Jadi istri yang baik.
Dan itu akan mengantarkan kebahagiaan untuk kita.
Bukan hanya di dunia.
Tapi sampai ke surga.
Ustadz, tapi menarik.
Tadi kita melihat bagaimana kasus-kasus kekerasan dalam rumah tangga itu kan banyak ya.
Ada banyak sekali yang mungkin kita tidak tahu gitu.
Karena datanya memang sedikit.
Tapi Ustadz, bagaimana jika ada saudara-saudara kita yang berada dalam situasi
Yang di rumah tangganya dia nggak nyaman.
Harus seperti apa?
Dia harus bersikap.
Apakah pasrah saja?
Atau kita boleh untuk misalnya melawan?
Atau seperti apa?
Dalam Islam tuh konsepnya seperti apa, Ustadz?
Yang pasti KDRT dengan cara apa pun tidak dibenarkan dalam agama Islam.
Walaupun nanti ketika kita bahas KDRT.
Akan banyak turunannya.
Ada yang sifatnya verbal.
Ada yang sifatnya non verbal.
Tapi apa pun bentuknya itu dilarang dalam agama Islam.
Dihindari dan dijauhkan.
Dan kita berdoa kepada Allah.
Agar rumah tangga kita dijaga dari KDRT seperti itu.
Nah, adapun jika ada saudari kita atau saudara kita yang.
Yang mengalami kondisi seperti itu.
Tentu langkah pertama adalah.
Coba hadirkan komunikasi.
Kemudian boleh juga kita melibatkan pihak ketiga.
Untuk jadi apa namanya mediasi penengah.
Agar tidak terjadi hal yang sama.
Nah, baru selanjutnya.
Ya, penegak hukum.
Kita bisa menuntut keadilan dari apa yang dilakukan.
Tapi insya Allah sih.
Jika di awal komitmen pernikahan rumah tangganya.
Maka seharusnya jangan sampai terjadi.
Sikap-sikap seperti itu.
Mudah-mudahan kita bisa lebih apa ya?
Ya bisa lebih berhati hati.
Untuk melakukan sesuatu yang tidak baik di rumah tangga kita.
Luka di tubuhnya mungkin.
Ya bisa diobati, tapi di hati kan sulit gitu.
Perempuan itu dalam pepatah bahasa Arab disebut.
Perempuan itu seperti cermin hatinya.
Jika sudah tersakiti.
Dia mudah memaafkan.
Tapi tak mudah melupakan.
Maka belajarlah untuk lebih hati hati dalam bersikap.
Agar tidak membawa trauma yang begitu mendalam.
Jadi rumah tangga yang baik itu betul-betul membentuk.
Bagaimana pribadi kita ya Pak Ustadz ya.
Nanti kita akan bahas dalam segmen selanjutnya.
Terkait bagaimana menjadi pasangan yang baik di keluarga kita.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Adab dalam Rumah Tangga.
Pak Ustadz, kita lanjutkan perbincangan kita tadi.
Menarik, bagaimana ya dalam perspektif Islam?
Kita harus menjadi istri atau suami.
Yang memiliki adab yang baik terhadap pasangan kita.
Suami dan istri itu punya.
Posisi yang masing-masing tentu bisa menghadirkan kebaikan di dalamnya.
Seorang suami misalnya.
Di dalam Al-Quran Allah sampaikan.
Laki-laki itu adalah pemimpin bagi perempuan.
Maka saat menjadi seorang suami.
Jadilah sosok pemimpin, pelindung, pembimbing.
Yang bisa mengarahkan dirinya dan diri pasangannya.
Serta keluarganya di jalan kebaikan.
Karena seorang laki-laki itu diberikan kelebihan oleh Allah ya.
Mereka mencari nafkah.
Kemudian mereka memberi kepada istrinya begitu.
Nah, di saat yang bersamaan.
Dia juga harus menghadirkan kasih sayang.
Bagaimana kita belajar dari baginda Rasulullah SAW.
Beliau itu kalau memanggil istrinya dengan panggilan yang.
Masya Allah indahnya ya.
Salah satu yang sering kita dengar.
Beliau tuh kalau panggil Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha.
Beliau panggil dengan ya Humaira.
Yang berpipi kemerah-merahan.
Ini sederhana sebenarnya.
Tapi akan mengantarkan kebahagiaan di rumah tangga.
Panggilan yang indah.
Panggilan sayang dari seorang suami kepada istri.
Itu berpahala luar biasa.
Seorang suami mencari nafkah bagi keluarga.
Itu berpahala luar biasa.
Maka tempatkan dirimu wahai suami.
Menjadi seorang pemimpin.
Menjadi pembimbing pelindung yang akan mengarahkan.
Rumah tangga kita dalam kebaikan.
Begitupun juga seorang istri.
Tempatkan istri menjadi sosok istri yang solehah.
Siapa istri yang soleha itu?
Tentu banyak versinya.
Ada keterangan yang menyebutkan.
Siapakah ciri istri yang soleha baik itu?
Istri soleha itu, istri yang baik itu.
Istri yang ketika ditatap oleh suaminya.
Menyenangkan hati suaminya.
Istri yang ketika diperintahkan taat kepada suaminya.
Istri yang ketika ditinggal mampu menjaga diri dan keluarganya.
Dan empat, istri yang tidak menyelesihi.
Apa yang suaminya berikan dalam hidupnya.
Dalam keterangan lain.
Barang siapa seorang istri yang sholat lima waktu.
Puasa di bulan Ramadan, taat kepada suaminya.
Dan mampu menjaga dirinya.
Maka silahkan masuk surga dari pintu mana pun.
Ini gambaran bagaimana menjadi seorang istri yang soleha.
Bahkan Nabi menyampaikan.
Dunia itu perhiasan.
Wa khairu mataiha al-mar'atus salihah.
Dan sebaik-baiknya perhiasan adalah istri yang soleha.
Semoga Allah mudahkan kita ya Ustaz.
Maka kita harus benar-benar berusaha.
Jadi suami yang soleh.
Jadi istri yang soleha.
Tapi tujuan yang tadi kita ingin mendapatkan ridho dari Allah.
Supaya menjadi keluarga yang sakinah.
Itu kayaknya nggak bisa seorang diri ya Ustaz ya.
Harus dua-duanya kerja keras. Betul.
Maka suami harus membimbing istrinya.
Istri kemudian juga harus mau dibimbing oleh suaminya.
Nah, ini ketersalingan.
Tadi saya sampaikan di awal.
Rumah tangga itu bukan saing.
Saling melengkapi, saling menguatkan.
Saling mengingatkan, saling menasehati.
Itu rumah tangga.
Kalau masing-masing bukan rumah tangga.
Namanya rumah makan itu.
Jadi kita makan masing-masing.
Makan sendiri gitu kan.
Tapi kalau kita dengan rumah tangga berarti kita harus tahu gitu.
Dan tentu keharmonisan akan dibangun oleh keduanya.
Dan menurut saya.
Tiga bekal penting di rumah tangga.
Yang harus kita hadirkan.
I yang kedua ilmu.
Yang ketiga ikhlas.
Iman dulu, ilmu, ikhlas.
Jadikan rumah tangga kita tuh untuk makin dekat ke Allah.
Dua, ilmu. Kita butuh ilmu.
Banyak rumah tangga yang tidak menemukan kebahagiaan.
Bukan karena kurangnya cinta.
Tapi karena kurangnya ilmu.
Berarti berumah tangga pun kita harus berilmu ya Ustadz ya, harus rajin.
Harus rajin belajar. Maka.
Berangkat taklim dengan pasangan kita.
Jadi ini yang bisa menjadi.
Penguat rumah tangga kita.
Barang siapa yang ingin mendapatkan kebahagiaan dunia.
Barang siapa yang mau mendapatkan kebahagiaan akhirat.
Dan barang siapa yang mau mendapatkan kebahagiaan dua-duanya.

maka ilmu penting
Baru yang ketiga ikhlas.
Kadang-kadang ikhlas yang sulit juga Ustadz ya.
Banyak di antara kita yang sibuk menuntut.
Tapi lupa menuntun.
Banyak yang sibuk menuntut.
Tapi lupa menuntun.
Banyak orang yang lebih senang dituntun daripada dituntut.
Apalagi perempuan.
Perempuan, maka rumah tangga harus menuntun.
Tapi Ustadz, sebenarnya kan kalau kita bicara taat terhadap suami.
Tidak ada taat yang absolut.
Tidak ada yang mutlak ya Ustadz ya.
Ini dalam Islam juga demikian ya Ustadz ya?
Jadi memang konteks taatnya adalah.
Tidak memerintahkan sesuatu.
Yang melanggar syariat Allah SWT.
Kalau suami kita minta sesuatu.
Bertentangan dengan syariat Allah.
Ya tentu kita boleh menolaknya.
Nah, ada pun juga menolaknya.
Harus ada adabnya.
Harus ada komunikasinya.
Harus ada caranya.
Nah, insya Allah.
Jika caranya betul.
Keadaannya juga benar.
Maka insya Allah penolakan itu juga akan mengantarkan kebaikan.
Poinnya lebih ke komunikasi sih.
Kalau komunikasi ini dibangun di rumah tangga.
Maka akan menemukan kebahagiaan.
Makanya biasakan ngobrol di rumah tangga.
Kalau bukan pasangan kita yang diajak ngobrol.
Masa pasangan tetangga Ustadz ya?
Jangan dong ya.
Tapi saya menarik Ustadz bahwa.
Ternyata kita perlu menghadirkan.
Momen-momen romantis misalnya tadi.
Romantisme juga jalan.
Tapi secara fondasi keimanan kita juga akan lebih baik ya Ustadz ya.
Romantis itu kan.
Bukan hanya sekedar.
Ngasih hadiah gitu ya, ngajak makan malam di mana.
Tapi romantis itu juga bisa.
Saat di sepertiga malam kita bangunkan pasangan kita.
Untuk mendirikan sholat tahajud bersama.
Itu kan juga romantis.
Romantis juga bisa dengan kita buka mushaf Al-Quran.
Sama-sama mendengarkan bacaannya.
Dan mengoreksi kira-kira mana yang salah.
Itu juga romantis.
Jadi memahami romantis itu gak harus mahal.
Romantis itu bukan tentang mahalnya.
Tapi tentang kebahagiaan yang bisa dihadirkan di dalamnya.
Kadang kalaupun sederhana juga bisa romantis.
Tergantung kita menyikapinya ya Ustadz ya.
Dan bukan tentang seberapa lama.
Tapi tentang seberapa berkualitas.
Yang bikin enak makan itu bukan dengan apanya.
Tapi dengan siapanya kita makan.
Kan gitu ya kata anak zaman sekarang tuh begitu.
Yang penting quality time.
Suami ada kesibukan.
Istri juga punya aktivitas.
Tapi saat punya waktu bersama, ayo hadirkan kebersamaan itu.
No gadget, simpan dulu gadgetnya.
Aduh, itu kadang-kadang susah kalau dia di rumah sibuk dengan.
Banyak di antara kita, mohon maaf ya.
Matanya ke handphone, tapi ininya ke pasangan.
kan kurang enak
Itu bagian dari adab sebenarnya, Ustadz ya. Iya, itu.
Hal-hal yang kecil tapi berdampak luar biasa.
Seorang suami mencium kening istrinya.
Itu Masya Allah tuh.
Seorang suami mengusap kepala istrinya.
Mengucapkan kalimat sayang kepada istrinya.
Membantu pekerjaan rumah tangga istrinya.
Itu luar biasa.
Dan itu bukan sesuatu hal yang memalukan.
Bukan yang memalukan.
Atau bahkan merendahkan kodrat laki-laki enggak.
Justru suami yang membantu.
Pekerjaan rumah tangga itu bukan merendahkan dirinya.
Justru memuliakan dirinya.
Dia adalah orang yang peka.
Kadang-kadang ada kalimatnya juga yang harus diperbaiki.
Suami ngajak jalan-jalan istrinya.
Wih, juara banget itu.
Nganterin istrinya ke suatu tempat yang diinginkan.
Kata guru saya.
Istri itu paling suka tigaan.
Yang pertama pujian.
Ani yang kedua perhatian.
Yang ketiga transferan katanya.
Itu nggak boleh ditinggalin Ustadz.
Tapi bener gak, Mbak Mila?
Itu kan nafkah, bagian dari nafkah, Ustadz ya, betul betul.
Bapak-bapak tolong ya diperhatikan.
Jadi untuk menjadikan keluarga.
Itu juga harus tahu peran masing-masing.
Dan menghormati satu sama lain. Satu sama lain.
Iman tapi tidak boleh ditinggalkan.
3I tadi.
Iman, ilmu, ikhlas.
Di segmen selanjutnya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.

jangan lupa like share dan subscribe
Kita sudah sampai di penghujung.
Program Gapai Kemuliaan.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan.
Melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Sebagai penutup, Ustadz Hilman akan
Menyampaikan kesimpulan dan doa penutup.
Saya Mladia Rahma sekaligus undur diri.
Sampai bertemu insya Allah pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang dicintai Allah.
Mengajarkan kepada kita.
Agar berbuat baik.
Agar menghadirkan akhlak yang baik.
Kepada pasangan kita.
Kepada orang yang bersama kita.
Sebaik-baiknya di antara kamu sekalian.
Adalah yang paling baik.
Dan aku adalah orang yang paling baik.
Kepada keluargaku.
Saat kita berkeluarga.
Pastikan kita punya sikap yang baik.
Di rumah tangga.
Lisan yang terjaga.
Jangan mudah menyakiti pasangan.
Jangan mudah menyinggung.
Jangan juga berkata-kata kasar.
Islam melarang kita.
Untuk melakukan kekerasan.
Dalam rumah tangga.
Islam melarang kita untuk melakukan.
Sesuatu yang tidak baik.
Di rumah tangga.
Di rumah tangga.
Pasangan kita di rumah tangga.
Tentu sikap dan akhlaknya adalah.
Dengan perilaku yang sangat baik.
Jadilah sosok pemimpin.
Di rumah tangga yang bijak.
Sosok pemimpin yang adil.
Nafkah yang baik.
Ke jalan yang baik. Ya.
Kepada jalan yang baik.
Maka itu adalah.
Kewajiban bagi seorang suami.
Begitupun seorang istri.
Tempatkan diri kita.
Sebagai sosok yang lembut.
Yang bisa menghadirkan kebaikan.
Di rumah tangga kita.
Karena hadirnya seorang istri.
Istri yang ketika ditatap.
Menyenangkan hati suaminya.
Istri yang ketika diperintah.
Taat kepada suaminya.
Istri yang ketika ditinggal.
Mampu menjaga diri dan keluarganya.
Istri yang tidak menyelisihi.
Apa yang ada dalam diri suaminya.
Jika itu yang dihadirkan.
Sebagai seorang istri.
Istri yang baik.
Istri yang solehah.
Bahkan dalam keterangan lain disebutkan.
Puasa di bulan Ramadan.
Taat kepada suaminya. Dan dia.
Mampu menjaga diri.
Maka silahkan dia masuk.
Surga dari pintu mana pun.
Suami istri adalah dua orang.
Yang dihadirkan di rumah tangga.
Untuk sama-sama saling menyayangi.
Dan saling mengingatkan di antara keduanya.
Rumah tangga yang baik itu.
Bukan dia yang siap menemanimu.
Saat di puncak.
Tapi dia yang siap menemanimu saat mendaki.
Bukan dia yang datang karena kelebihannya.
Tapi dia yang siap bertahan.
Karena kekurangan dalam dirinya.
Belajar untuk menghadirkan akhlak yang baik.
Dan semoga kita sama-sama berdoa kepada Allah.
Agar rumah tangga kita.
Dijaga dalam kebaikan.
Angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Anugerahkan kepada kami rumah tangga sakinah.
Anugerahkan kepada kami rumah tangga yang penuh berkah.
Penuh kebaikan di hadapanmu ya Rabbal Alamin.
Jaga rumah tangga kami.
Lindungi rumah tangga kami.
Rukunkan rumah tangga kami.
Dan bersamakan rumah tangga kami.
Bukan hanya di dunia.
Tapi sampai nanti ke surga.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga Allah menganugerahi kepada kita rumah tangga yang terjaga dalam kebaikan.
Mohon maaf lahir dan batin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.